Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek ataupun BPTJ akan membuka layanan bus rute Bandara Soekarno-Hatta.
Tanggerang ke 20 hotel dan juga 6 pusat perbelanjaan di Jabodetabek.
Layanan yang diberi nama Jabodetabek Airport Connection ataupun JA Connection ini.
Akan menyasar pebisnis dan pelancong dari daerah ataupun luar negeri yang mencari layanan transportasi yang murah dan nyaman.
BPTJ melibatkan 4 operator angkutan darat yaitu Perum Damri, Bluebird, Sinarjaya, dan PPD.
JA Connection menyediakan 33 mikrobus yang melayani rute hotel dan 58 bus besar untuk mengangkut penumpang dari pusat perbelanjaan.
JIExpo Connection akan resmi beroperasi pada 30 Mei 2017 dengan harga tiket sebesar Rp50.000 untuk mikrobus dan Rp25.000 untuk bus besar.
JA Connection.
Nantinya juga akan terhubung dengan aplikasi angkutan umum Moovit untuk memudahkan penumpang memperoleh informasi.
Kami minta kepada para operator, mereka harus betul-betul komit pada jadwal, apalagi namanya ke bandara ya.
Perjalanan kita memang agak sedikit kadang-kadang unpredictable.
Nah, oleh sebab itu makanya paling tidak jadwal ini benar-benar harus ditepati.
Dan mereka juga nanti bisa mengakses langsung.
Dari masjid, ya misalnya busnya ada di mana.